Nada demi nada melebur.
Bergulir selaras dengan birama gerak tangan pengaba.
Lantunan itu berpadu, membentuk gubahan.
Seirama dengan semangat mereka mengharumkan nama bangsa di mancanegara. Para penyanyi.

Pertama memilih penyanyi untuk dapat berkompetisi ke luar negeri.
Itu biasanya kalian nyiapin lagu apa ya? Biasa bebas sih, Mas. Bebas? Iya. Oh iya, kalau kamu nyiapin lagu apa? Tanah Air, Rayuan Pulau Kelapa. Itu kalian harus bisa baca partitur atau? Iya, harus bisa, Mas. Itu susah loh partitur. Saya sendiri nggak bisa.
Dan itu berapa lama biasanya kalau belajar paduan? Biasa.
Sambil latihan kita juga sambil belajar sih, Mas, 1 sampai 2 jam gitu.
Oke, kalau begitu selamat beraudisi Ria.
Jangan terlalu tegang-tegang dong.
Semangat dulu dong, semangat dulu dong.
Satu persatu ditantang membidik nada yang dimainkan pelatih.
Timbre berbeda-beda justru menjadikannya semakin kaya.
Hai Jacqueline. Oke, nanti kita akan Don't feel like picking up my phone.
Kompetisi paduan suara internasional pada umumnya mensyaratkan penyanyi menaklukkan berbagai jenis lagu.
Mulai dari lagu berjenis klasik kontemporer, renaissance atau musik yang berkembang untuk keperluan keagamaan.
Romantik atau lagu yang menitik beratkan garapan emosi.
Dan dramatisasi, hingga folklore, yakni musik tradisional atau lagu rakyat.
Kabar baik, ya.
Tadi saya dengar keren banget.
MCUC emang kalau nyanyi apalagi udah mau persiapan kayak gini ya.
Tingkat kesulitan lagu itu juga harus dipelajari.
Sehingga pada akhirnya tantangan itu terpenuhi oleh para penyanyi ini.
Biasanya sih di dalam mengikuti kompetisi tentu tingkat kesulitan lagu disesuaikan.
Ada yang memang sulit sekali.
Lalu kita combine dengan atau kita pilih lagu lain yang tingkat kesulitannya sedang.
Lalu kita pilih yang tingkat kesulitannya mudah.
Tapi kita kasih tantangan di misalnya koreografi.
Blocking, dan lain-lain supaya tidak kelihatan mudah tapi terlihat menarik.
Saya dengar-dengar ini, bukan dengar, memang sudah terbukti dari dulu MCUC ini memang sudah menjuarai banyak kompetisi.
Baik nasional maupun internasional.
Sebenarnya kalau setiap berangkat itu ada standar khusus nggak sih para penyanyi ini untuk yang bisa berangkat seperti apa?
Ya, kita biasanya sebelum mengikuti kompetisi tentu kita lihat ya.
Kita pilih kompetisi yang mana yang sesuai.
Ini kan mahasiswa.
Jadi pasti akan selalu ada penyanyi yang datang, ada penyanyi yang pergi.
Kalau yang ada itu apa namanya kapasitas atau kemampuannya masih belum sampai terlalu advance atau tinggi gitu.
Kita pilih kompetisi yang tidak terlalu sulit.
Ya, jadi di situ tentu ada lagu-lagu yang harus dibawakan ya.
Kita lihat dengan ketersediaan waktu.
Apakah memilih lagu ini cukup dalam durasi waktu?
Tertentu untuk dilatih sampai mereka bisa menguasai segala aspek tuntutan dari lagu yang dibawakan tersebut.
Ketersediaan waktu means berarti waktu biasanya panjang.
Kalau tidak salah sampai 6 bulan bisa latihan kayak gitu.
Sampai 6 bulan. Wah.
6 bulan. 6 bulan itu kita juga dalam satu minggu, itu kan mahasiswa ya. Yes.
Jadi mereka menyesuaikan dengan betul dengan aktivitas akademik, dengan aktivitas keorganisasian lain. Ada kegiatan dengan kampus ya. Hmm.
Jadi memang 6 bulan itu tidak full.
Bulan, tapi kurang lebih kalau dikumpulkan itu kita totalnya kurang lebih 3 ke 4
Apakah bisa ikut choir?
Bisa ya untuk ya sebetulnya choir itu terbuka.
Terbuka untuk siapa aja yang memang mau belajar.
Jadi mungkin di sini ada anggota-anggota baru yang biasanya juga mereka masih belum terbiasa ya membaca not. Jadi.
Jadi tidak harus ya?
Lebih banyak mendengar. Nanti mungkin ada sesi khusus untuk mempelajari not, not balok tentunya.
Lalu hal-hal lain seperti teori sederhana yang dapat mendukung mereka dalam mempelajari setiap lagu baru yang mereka bawakan.
Learning by doing secara waktu mungkin nanti akan mereka Betul, betul. Karena
Ini proses ya, tidak bisa instan, betul.
Kalau gitu saya coba dong.
Oh boleh. Suaranya apa ya? Saya coba, oke.
Salah ya, berarti.
bukan sopran harusnya
Silakan Ecupreneur. Garis.
Nyaris salah posisi suara, aduh, oke.
Di mana saya harus duduk kalau tenor?
Mungkin di tengah-tengah.
Oke, di tengah-tengah.
Teman-teman, saya duduk di sini ikut.
Lagu apa nih, Mas Bambang?
Lagu yang tadi ya, kita boleh sambil berdiri sebentar.
Sesekali tembakan nada saya tepat. Yap.
Namun banyak pula yang terlewat.
Pergerakan tempo yang cepat cukup menyulitkan saya.
Dengan penyanyi baru kita.
Siap. Ini beneran keringetan grogi loh.
pap pap shubariwari
Oke, kita sama-sama ya sekarang.
Oke, thank you semua ya.
Thank you semua.
Luapan rasa bangga menyelimuti Noverianto.
Perjalanannya bersama Maranatha Christian University Choir (MCUC).
Tak hanya memberinya banyak pengalaman.
Namun, ada makna mendalam bagi seorang penyanyi paduan suara.
Ketika berkompetisi di kancah internasional.
Saya sama Miss Yusi udah dua kali ke luar negeri.
Yang pertama itu ke Jerman tahun 2014.
Yang kedua itu ke Amerika tahun 2016.
Nah, makna ke luar negeri itu seorang penyanyi, khususnya choir gitu ya, itu.
Kita choir itu challenge diri kita sendiri.
Karena mungkin kita udah sering konser.
Sering kompetisi dalam negeri.
Kita mau coba nih, kita apakah up to the standard di luar negeri.
Ya udah atuh.
Setelah fase menaklukkan lagu terlewati, kini mereka dihadapkan pada rentetan persiapan performa.
Termasuk memastikan ketersediaan dana dalam jumlah besar.
Setelah panitia terkumpul, kita mulai menyiapkan kostum, menyiapkan dana terlebih lagi kan.
Kita harus pergi ke pasar untuk nyari-nyari bahan-bahan, terus kita harus ke tukang jahit.
Terus kita harus nyari dana karena sebenarnya memang kita dana tuh udah ada dari kampus sebenarnya gitu.
Tapi mungkin kita memang kan kalau keluar negeri itu butuh dana yang lebih gitu kan Mas ya.
Butuh dana yang tak terduga. Makanya kami harus nyari dana yang lebih.
Meski bersifat menunjang, kostum penyanyi menjadi penting sebagai bagian dari pertunjukan.
Ini ya? Iya kan? Terus nanti kayak rekat di sininya terus baru wing gitu kan? Iya.
Kalian biasanya kalau beli kain untuk kostum itu memang di toko ini.
Biasanya sih iya ya, cuman masih suka muter-muter gitu sih.
Berapa banyak sih biasanya yang diperlukan? Pokoknya cari
Kita kira-kira 30 orang ya untuk bikin dress gitu, mungkin 30 orang sekitar.
Hari itu ya?
Berapa banyak jadinya?
Berapa banyak kira-kira ya?
30 mungkin kali 2,5 sampai 3 meter biasanya. Oh iya.
Ya, iya segitu.
Dress panjang gitu yang kayak sampai semata kaki.
Berarti lumayan juga deh untuk budget kostum sebenarnya juga.
Perjalanan MCUC membawa nama Indonesia tak lepas dari asuhan Robert Aloy.
Pendiri MCUC yang aktif sejak 19.
Ia tahu betul beratnya perjuangan mengangkat nama paduan suaranya.
Hingga dapat berkompetisi di luar negeri untuk pertama kalinya pada 2000.
2005 ke Yunani. Yang paling berkesan buat saya dalam 39 tahun adalah tahun 2009.
Kita memenangi lomba di Spital.
Kita grand champion merebut semua kategori.
Ini semua diborong.
Dan mungkin satu-satunya.
Choir yang pernah merebut semua kategori di Spital.

talenta talenta paduan suara
talenta talenta paduan suara terus bermuncul dalam pandemi ini
Sejak dulu Bandung menjadi barometer paduan suara Indonesia. Talenta-talenta paduan suara terus bermunculan.
Meski didera arus musik kekinian yang lebih populer.
Ialah Purwaningsih, perempuan 76 tahun itu.
Dahulu adalah pengaba paduan suara Gereja Katolik Santo Laurentius, Bandung, Jawa Barat.
Perjuangannya kini dilanjutkan sang putri, Maria Widyasari.
Yang turut bergabung dengan MCUC.
Ngaco gue. Dan namaku disebut.
Udah mah, itulah ayamnya.
Gimana di itu? Ini bagian aku. Ah.
Dari kecil tuh centil ya, udah genit ya.
Masih umur, masih bangsa 4 tahunan, 5 tahun gitu.
Dia udah, oh tapi pinter juga.
Jadi kebetulan saya dulu jadi dirigen.
Karena setiap latihan daripada di rumah dia saya ajak.
Nah, dengan diajak itu.
Di situlah.
Dia melihat orang pada nyanyi.
Dipimpin oleh saya.
Dia tuh kepengen ikuti gituin juga kali ya tangannya ya.
Jadi dia ikut-ikutan juga gitu kayak dirigen gitu ya.
Nah, setelah udah agak gede.
Udah kira-kira kelas berapa ya, kelas 1, kelas 2 gitu.
Mulai tambah lagi.
Setiap ada panggung, di mana ada panggung.
Dia mesti ingin naik.
Katanya, "Mah, mau ngelatih di Laurentius ya?" Ya. Mau ngelatih di mana, di mana, di mana? Saya bilang, itu kamu teh apa?
Nggak capek? Tapi saya pikir juga, saya dulu juga begitu ya. Pulang kerja jam 6 baru sampai rumah.
Langsung pergi lagi. Dia juga begitu. Kadang-kadang kalau dia lebih hebat lagi, nggak pulang dulu gitu. Langsung. Langsung.
Aduh. Tapi sama kan, Ma, pas meledak. Sama-sama ya. Ya kan, aku kan cerminan mama dulu, ya kan? Iyalah, aku kan. Iya. Dah. Itu. Dengerin mereka malah kok saya yang
Tinggal hitungan jam.
Momen yang mereka nanti-nantikan akhirnya tiba.
Hingar-bingar di belakang panggung memacu adrenalin, berbaur bersama detak jantung.
Riasan wajah sedikit menutupi raut canggung.
Busana elok lengkap dengan aksesoris mendongkrak rasa percaya diri.
Mereka siap mengguncang pentas konser sebagai fase showcase yang mengawali kompetisi.

Belakang panggung. Wuh. Udah.
Ada makeup, saya sedikit pangling karena wajahnya ada banyak.
Yang berubah jadi seger. Kita langsung tanya aja ya. Hai. Halo, Kak. Lagi make upin.
Satu sama lain saya lihat dari tadi. Kenapa gitu? Ya karena kan ngejar waktu juga. Ya, terus habis itu agak susah kalau kacanya cuma satu gitu kan juga jadi lebih gampang kalau saling make upin. Yes. Itulah namanya kekeluargaan, kekompakan seperti itu ya.
Grogi nggak sih?
Masang bulu mata aja geter ya saking groginya.
Tamu-tamu mulai berdatangan, menagih suguhan penampilan yang rancak.
Purwaningsih hadir untuk menyaksikan aksi sang putri.
Repertoar malam ini terdiri atas 10 lagu yang dipilih untuk mengasah kemampuan penyanyi.
Namun yang terpenting adalah bagaimana para penyanyi terbiasa menguasai diri di atas panggung.
Biasanya sih lebih pede ya kalau misalnya udah satu atau dua kali tampil dalam konser prakompetisi, ketika kompetisi mereka udah tahu harus ngapain.
Deg-degan pasti ada, tapi mereka udah lebih bisa kontrol itu.
Rasa bangga Purwaningsih tak terbendung melihat putrinya Sari beraksi di atas panggung.
Dengerin mereka malah kok saya yang ikut deg-degan ya. Tuh.
Tapi teduh sih, inilah kalau sudah melalui proses yang panjang, hasilnya kita bisa nikmati sekarang. Puas bercampur haru tak terelakkan. Apa yang telah mereka persiapkan lepas bersama derai air mata bahagia. Pengorbanan mereka, waktu dan tenaga seolah terbayarkan. Bukanlah lagu yang mereka taklukkan, melainkan setiap rintangan.
Anak tangga keberhasilan itu selangkah telah mereka tapaki.
Ruang berekspresi menjadi tempat melebur ego demi menyatukan visi, membawa nama bangsa ke kancah.